Sebuah warung makan di kawasan Pelabuhan Perikanan Pantai Tamperan, Kelurahan Sidoarjo,
Pacitan, Jawa Timur menyediakan menu unik yakni tiwul goreng. Tiwul merupakan makanan pengganti
Nasi yang terbuat dari singkong yang dikeringkan lalu digiling menjadi tepung dan diolah menjadi
Tiwul. Tak berbeda jauh dengan nasi goreng, bedanya nasi putih diganti dengan tiwul. Tekstur tiwul.
Cenderung kenyal membuat sensasi tersendiri saat menyantap sajian ini. Ditambah bumbu pedas yang
Bisa membuat ketagihan. Itu beda ya, Mas, soalnya kalau biasanya kan yang digoreng itu nasi putih.
Tapi kalau di sini nasi tiwul. Jadi ada rasa gurih-gurihnya, terus mantep pokoknya.
Selain menu tiwul goreng, di warung ini.
Terdapat pula aneka menu tiwul seperti tiwul urap dan lodo nasi tiwul. Seporsi nasi goreng tiwul
Dijual mulai dari harga Rp10.000. Bagaimana? Penasaran mau mencoba? Setelah tadi diolah seperti
Nasi goreng, ternyata tiwul bisa dimodifikasi menjadi olahan berwarna-warni, yakni cake tiwul.
Berpikir nih untuk menciptakan inovasi.
Yang tidak hanya rasanya mengutamakan unsur tradisional, tapi juga dikemas dengan lebih
Modern. Dengan harga berkisar antara 47 hingga 55 ribu rupiah per kotak, cake tiwul ini memiliki kelebihan.
Bisa bertahan lebih lama dari tiwul tradisional. Dalam suhu normal ruangan, kek tiwul bisa bertahan.
Selama 4 hari dan 7 hari jika disimpan di dalam lemari pendingin. Dengan 9 varian rasa.
Di antaranya Choco Oreo, Strawberry Cheese, Black Forest, hingga yang rasa original. Cake tiwul ini begitu digemari kalangan.
Muda. Walaupun terlihat sederhana, tapi jangan salah, tiwul punya beragam manfaat yang baik untuk tubuh.
Nutrisi yang terkandung pada tiwul berasal dari singkong. Tiwul merupakan sumber karbohidrat yang
Baik karena mengandung indeks glikemik yang rendah dan baik dikonsumsi bagi mereka penyandang diabetes.
Karena dapat membantu mengontrol kadar gula darah.
Bagi Anda yang sedang menjalankan diet, tiwul ini dapat digunakan sebagai pengganti nasi untuk
Menggantikan karbohidrat harian karena tiwul ini mengandung jumlah kalori yang lebih rendah dan juga
Karbohidrat yang lebih rendah dibandingkan dengan nasi. Dan juga tiwul mengandung tinggi serat yang
Sangat bermanfaat bagi mereka yang sedang menjalankan diet karena serat akan memperlambat
Pengosongan lambung dan membuat rasa kenyang lebih lama. Feni menambahkan dalam 100 gram tiwul terkandung
Kalori, 35 gram karbohidrat, dan 1,25 gram protein. Tim Liputan CNN Indonesia.